Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi selama 30 menit ke depan di hari Rabu ini.
Tanggal 18 Juli 2018, saya Kanza Tamarindora akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Sejumlah barang terlarang yang dibawa jemaah calon haji di hari pertama pemberangkatan haji akan menjadi topik utama kami.
Kita awali informasi pagi ini dari Nganjuk.
Dinilai langgar kesepakatan, sejumlah tukang becak terlibat cekcok dengan pengemudi ojek online Selasa pagi.
Dengan emosinya, tukang becak ini mengusir ojek online yang mengambil penumpang di tempat mangkal tukang becak.
Keributan antara abang becak dan ojek online di Jalan Supriyadi, Kecamatan Nganjuk ini berhasil diabadikan kamera warga.
Sejumlah abang becak yang menaikkan penumpang di dekat tempat makannya langsung mendatangi para pengemudi ojek online.
Adu mulut pun tak terelakkan antara kedua belah pihak.
Abang becak yang emosi meminta kepada pengemudi ojek online untuk tak menaikkan penumpang di tempat mangkal becak.
Hal ini diperkuat dengan lembar nota kesepakatan bahwa ojek berbasis
Online dilarang mengambil penumpang di radius 50 hingga 100 meter dari tempat mangkal becak.
Ya merugikan, dari pagi saya belum narik.
Sebenarnya sudah ada kesepakatan, Pak, ya?
Ini peraturannya ini.
Tetap aja begitu ngambil di sini.
Padahal dia nggak punya pangkalan.
Polemik tukang becak dan ojek online ini kerap sekali terjadi di Nganjuk.
Pasalnya, tukang becak.
Merasa dirugikan dengan keberadaan ojek berbasis online yang dianggap membuat penghasilan abang becak berkurang.
Agung Wibowo, Nganjuk.